Untuk kedua kalinya, umat Islam kembali menjalani puasa Ramadan dalam situasi pandemi.
Sebagian dari Anda mungkin memilih untuk tetap beraktivitas di rumah.
Nah, supaya tidak jenuh, ada banyak pilihan kegiatan bersama keluarga yang seru untuk dilakukan.
Namun tetap bernilai ibadah. Apa saja berikut liputannya untuk Anda.
Kondisi yang belum terkendali selama pandemi membuat sebagian besar aktivitas selama bulan Ramadan harus dilakukan di rumah saja.
Tak jarang, Anda mungkin bosan dengan kegiatan yang itu-itu saja.
Nah, mumpung di bulan suci ada banyak kegiatan yang bisa dilakukan bersama keluarga yang justru memberikan banyak manfaat.
Seperti yang dilakukan Desi Kurniasari, ibu sekaligus dokter gigi ini selalu menjalankan ibadah sholat berjamaah bersama suami dan ketiga anaknya.
Momen berpuasa juga ia manfaatkan untuk melatih hafalan Al-Quran ketiga buah hatinya.
Namanya juga anak-anak, rasa bosan pasti ada.
Agar tetap bersemangat, Desi dan suaminya menggunakan sistem reward atau hadiah untuk setiap hal baik yang dilakukan anak-anak.
Nah, kalau sekarang bertambah mereka sudah terbiasa untuk berpuasa, saya balik, reward apa yang membuat mereka itu paling susah untuk dilakukan gitu ya.
Nah, kalau tahun ini riwayat mereka yang paling susah dilakukan adalah baca Quran dan hafalan.
Jadi saya ganti reward puasanya seperti biasa aja.
Reward yang agak susah, contohnya baca Quran sama sholat rawatib, saya tambahin.
Yang jadi mata-mata saya untuk kejujuran mereka adalah mereka sendiri gitu.
Jadi di akhir bulan Ramadan mereka tuh ngasih tuh rapotnya.
Rapotnya mereka kan ada di kamarnya masing-masing tuh.
Mereka tinggal contreng-contreng, mereka kasih.
Memasak dan menyiapkan menu berbuka juga menjadi kegiatan favorit Desi dan keluarga.
Selain mendekatkan anggota keluarga, aktivitas ini juga berfungsi melatih.

terutama ayahnya ya
Zaman waktu pandemi kan kalau kerja di sini kan rumah saya di pinggiran ya.
Jadi berangkat pagi, pulang malam. Berangkat pagi, pulang malam.
Jadi interaksi mereka terhadap ayahnya itu kurang gitu ya.
Jadi dengan adanya pandemi ini ayahnya WFH kebanyakan, jadi lebih maksimal gitu.

Awalnya mereka nggak deket jadi sangat dekat.

Psikolog klinis Desi Ilsanti menjelaskan,
Membangun relasi yang kuat antar anggota keluarga sangat penting dilakukan, apalagi di bulan suci.
Kedekatan dan kebersamaan yang dipupuk sejak dini.
Akan menciptakan individu yang kuat dan percaya diri di masa yang akan datang.
Ketika remaja itu kan ada fase di mana seorang anak itu mencari identitas diri ya.
Dan diharapkan ketika sudah dewasa sudah terbentuk identitas dirinya gitu.
Nah, ketika itu tidak berjalan dengan baik, ada tuh problem-problem yang dihadapi ketika dewasa.
Di antaranya mungkin pernah dengar juga quarter life crisis gitu ya.
Itu salah satunya adalah ketika seseorang udah dewasa gitu ya.
Menjadi orang tua itu kan dibilang gampang, ya enggak, sulit banget gitu ya.
Tapi dibilang sulit banget, sebenarnya secara teori nggak juga, nggak susah amat.
Jadi orang tua itu yang penting apa?
Mencontohkan, ya. Manusia itu akan lebih mudah untuk belajar ketika dia melihat secara langsung.
Mendengar secara langsung gitu dari orang yang bersangkutan.
Terutama orang yang memang kita anggap berarti.
Pandemi tak harus dihadapi dengan kecil hati. Selalu ada hikmah di balik ujian, bukan?
Yuk manfaatkan momen di bulan istimewa untuk lebih dekat dengan keluarga.
Keluarga makin hangat, nilai ibadah jadi berlipat.
Miladia Rahma, Sidki Irfan, Jakarta.